Pak Ustadz yang bacain doanya ya.
Idoi, segala sesuatu itu harus ada tempat dan waktunya.
Persoalan agama tidak bisa kita bicarakan di sembarang tempat.
Apalagi di jalanan.
Sebelum kita bicara ilmu.
Iya. Kang Idoi. Mang. Kang aku.
Kita teh harus banyak-banyak berdoa, San.
Doa itu ada logikanya, Kos.
Mancing di laut, tapi berdoa pengen dapet ikan emas.
Ya gak akan dikabulin atuh.
Penumpangnya nggak ada, Kos.
Ya, tapi kan gak ada salahnya atuh kalau kita berdoa.

ya aja deh
ayolah rus maja pred interessante
wah suapun ini
Sekolah kalau.
Tamat.
Paling jadi TKW.
Mak, keluar negeri itu ada batas umurnya.
Minimal harus 18 tahun kalau dulu.
Nah, sekarang itu banyak negara yang udah ngerubah peraturan.
Minimal umur itu 21 tahun dan harus lulus SMP.
Itu tuyulnya.
Yuk.
Saya teh pengen kerja di Korea atuh, Ce. Korea.
Kalau saya mah pengen di Taiwan, cuy.
Teh pengen di Singapura, Ce. Singapura.
Udah komplit semua ini.
Ya udah nanti Cece urus ya.
Kalau saya ajuin juga pasti bakalan ditolak.
masalah juga ya
Nanti saya mau jalan-jalan ke Jepang.
Saya mau ajak Jeniper ke SeaWorld.
Itu akuarium yang banyak ikan lautnya.
Ada ikan hiu, ada ikan pari.
World. Kalau saya mah nanti mau jalan-jalan ke luar negeri aja.
Ceng, istri kamu kan dari luar negeri.
Ngapain lagi kamu jalan jalan ke luar negeri?
Kamu mah aneh, Ceng.
Kalau kamu ke mana, Kum?
Ke Kebun Raya Bogor.
Tapi bawa makanan dari rumah.
Terus bawa tikar nanti digelar di bawah pohon.
Makan di situ pakai tangan.
Sama istri, sama Febri.
Saya mau masak gulai korma.
Istri kamu kan mau balik ya, mau pulang.
Terus banyak bawa kurma kan?
Namanya aja gulai kurma.
Yang digulai tetap aja daging, bukan buah kurma.
Dasar melehoy.
Mendingan saya ke Sumatera aja, Kos.
Ikut Kang Asep.
Kerja di kebun kelapa sawit.
Sini teh susah cari makan.
Mendingan pulang aja.
Yuk, Kos. Assalamualaikum.
Anterin saya ke Cibatu ya.
Kamu tuh sebenarnya ada apa sih sama si Dadang?
Ada cerita masa lalu.
Kamu kenapa begini?
Lagi cari yang seger-seger, Pak Ustadz.
Di dunia ini cuma dua yang patut dicari.
Nanti kalau Atem pulang.
Pak Ustadz yang bacain doanya ya.
Segala sesuatu itu harus ada tempat dan waktunya.
Persoalan agama tidak bisa kita bicarakan di sembarang tempat.
Apalagi di jalanan.
Sebelum kita bicara ilmu.
Kita harus bicara akhlak.
Itu artinya kamu teh tidak paham.
Iya, Pak Ustadz.
Nah, lebih baik nanti sore sebelum maghrib.
Kita bicarakan panjang lebar.
Supaya aura kamu itu terbuka.
Kamu tidak terus-terusan hidup di lembah kegelapan.
Tersingkirkan dari dunia global.
Hati-hati di jalan, Pak Ustadz.
Kebanyakan nanya.
Ada perlu apa ya?
Saya mau kerja ke luar negeri.
Ya itu, Ce.
Saya tuh pingin.
Kali kerja ke luar negeri.
Kamu mah datang ke orang yang tepat.
Kan Cece kerjaannya suka ngirim-ngirim orang ke luar negeri.
Kamu udah punya pengalaman kerja belum sebelumnya?
Bisa lama kalau begitu.
Soalnya biasa biro itu mau ngeberangkatin orang yang udah punya pengalaman kerja.
Gimana, Ce, kalau dipalsuin aja?
Bilang kalau saya udah berpengalaman.
Cece ini agent, bukan penipu.
Itu bisa merusak nama baik Cece.
Bisa merusak nama baik agent.
Kalau sampai ketahuan itu sanksinya berat banget, Tin.
Itu banyak banget biro yang ditutup cuma gara-gara tipu-tipu kayak begitu.
Cece gak mau kalau begitu.
Gini aja deh.
Kalau misalnya emang kamu teh mau berangkat, kamu siapin surat-suratnya, kamu kasih ke Cece.
Tapi Cece nggak janji kamu bakal

syarat syaratnya apa aja sih ya
Nyiapin KTP, akte kelahiran, sama surat izin dari suami.
Tapi Ce, saya sudah cerai.
Berarti surat cerai atuh yang disiapin, kalau nggak bisa lama.
Kalau gitu saya catat. Iya.
Boleh pinjem pulpen sama kertas?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sobri, ini teh desa baru, rumah baru, suasana baru.
Seharusnya kamu teh menyambut semua yang baru dengan pemikiran yang baru.
Sobri masih ingat dede cantik, Pak.
Jalan-jalan ke mana? Orang tua teh cuma menyuruh.